Kayak Pak Rija gitu.
Kalau udah begini lagi kan udah balik lagi noh. Pak Rija.
Namanya pura-pura gimana sih?
Kalau misalkan beneran.
Pasti ibunya Pak Rija tuh bakalan kaget kalau saya dulu pernah.
Di penjara mantan napi.
Saya tahu kok.
Saat itu saya merasa batas antara hidup dan mati begitu tipis.
Ya meskipun saya punya semangat.
Tapi dengan melihat keadaan, rasa itu perlahan mulai hilang, Din.
Tapi Fauzi terus menyemangati saya.
Kami sama-sama saling menyemangati.
Lalu setelah kami melewati badai.
Tidak bisa bertahan.
Ji, bangun Ji.
Kalau aja pada saat itu dia mau naik.
Ya intinya setelah itu saya udah.
Udah gak ngeliat dia lagi.
Makanya waktu pas datang ke rumahnya tuh.
Orang tua istrinya, lihat anaknya, sedih saya.
Kalau bukan karena kemauan saya, pasti nggak bakal begitu juga kejadiannya.
Apalagi kan kata-kata istrinya waktu pas di makam Fauzi itu. Wah.
Dia orang yang baik, Mas. Aku yakin Allah akan memberikan balasan yang pas untuk Pak Fauzi.
Dan kamu orang yang baik. Kamu masih mengingat amanah dari beliau.
Buku-bukunya dikeluarin dari tas, Rena? Kenapa kamu mau ganti tas, sayang?
Aku, Oma, habis pementasan kemarin kita dikasih libur, Oma.
Wah, libur? Berarti di vilanya kita bisa lebih lama dong, asik.
Emang kita mau ke villa Oma? Oh ya.
Oma lupa ya belum cerita ya. Iya, kita mau ke villa, tapi bukan villa yang biasanya.
Pokoknya Rena bakalan seneng.
Asik, liburan lagi.
Emangnya ada apa sih, Oma? Kok tiba-tiba pergi ke villa?
Iya, Oma kan pengen apa ya? Ya pengen merayakan hal-hal yang menyenangkan di keluarga kita, Rena.
Banyak sekali yang sudah kita lewatkan.
Papa Al sudah pulang kembali, Mama udah sembuh dari sakitnya, terus ulang tahun Mama, ulang tahun Reina, ulang tahun Askara.
Anniversary-nya mama sama papa. Pokoknya banyak hal yang mesti kita rayakan.
Makanya Oma pengen ngajak kalian semua ke villa baru ya, supaya happy happy kita di sana ya.
Wah, pasti meriah, Oma.
Insya Allah akan meriah. Makanya Oma tuh kepingin sekali kita semua berbahagia ya.
Seneng banget, Oma.
Iya dong, harus dong. Kamu senang, Oma juga lebih senang.
Iya, Ki. Cari ini Putra di sini ayo kita berangkat.
Ayo kalau gitu yaudah Oma pergi dulu ya sama Miss Kiki.
Enggak, belum. Villanya kan besok. Kita malam ini mau belanja dulu ke supermarket.
Oma sama Miss Kiki mau belanja keperluan ya buat dibawa ke villa.
Waduh, kalau masalah pergi cepet banget nih cucunya Oma nih. Iya.
Iya deh, yaudah boleh ganti baju dulu.
Ganti baju dibantu Miss Kiki ya.
Oma tunggu di luar ya.
Ibunya Pak Rija baik ya?
Insya Allah nanti Pak Rija dapat jodohnya yang baik.
Seorang ibu itu pasti bakal nyariin jodohnya buat anaknya yang terbaik, ya kan?
Kamu juga baik kok, Mir.
Ya kan cuma pura-pura doang.
Lagian saya kalau tadi tuh di depan ibunya.
Kalau udah begini lagi kan udah balik lagi no.
Namanya pura-pura gimana sih?
Tapi ini seandainya ya, seandainya nih.
Kalau misalkan beneran.
Pasti ibunya Pak Rija tuh bakalan kaget kalau saya dulu pernah.
Di penjara mantan napi.
Pingsan dia langsung pasti ya.
Saya tahu kok Mir, kamu pernah masuk penjara.
Dan itu gak masalah buat saya.
Kalaupun kamu jadi jodoh saya, ya.
Kita kan nggak pernah tahu jodoh kita siapa ya.
Tapi kan yang namanya berandai-andai itu gampang ya, Pak ya.
Ngayal aja itu mah gampang.
Tapi kalau udah pasti jalanin itu nggak bakalan mudah.
Itu ribet, susah.
Mungkin cuma keluarganya Pak Bos, Bu Bos.
Karena mungkin saya sama Andin dulu sama-sama di penjara kali ya.
Tapi bener deh, ibunya Pak Riza itu bener-bener orang baik loh.
Saya jadi gimana ya? Saya jadi ngerasa bersalah gitu dah.
Kok kamu ngerasa bersalah kenapa sih?
Gimana gak ngerasa bersalah?
Yang namanya ibu pasti kan pengen mengharapkan seorang mantu.
Yang luar biasa buat anaknya.
Yang cantik, yang baik.
Ya pokoknya gitu deh.
Eh, gak taunya.
Pura-pura jadi pacarnya ya.
Gimana saya nggak ngerasa bersalah.
Bukan nggak mau nih Mir untuk dijodohin ya.
Ya, saya nggak tahu.
Gimana mencintai seseorang gitu.
Saya juga butuh tahu cinta itu seperti apa gitu.
Saya tuh pengennya jatuh cinta sama orang yang saya kenal.
Misalnya Mir, ini kan baru misalnya.
Kok kamu batuk sih?
Kalau saya udah tahu orangnya kan.
Jadi saya paham.
Ya, kalau saya paham orangnya kan.
Enak kan jatuh cintanya.
Saya tahu kayak gimana cinta.
Tapi kalau saya nggak paham orangnya.
Terus saya suruh jatuh cinta.
Iya juga sih ya.
Yang namanya cinta itu emang membingungkan.
Jangan liat gue, liat jalanan.
Sini, sini coba lihat dulu.
Kamu pakai bajunya lucu banget sih.
Pada mau ke mana?
Ini Rena mau ikut mama sama Kiki ke supermarket.
Kita mau belanja buat ke villa besok.
Oh iya, aku gak kepikiran loh.
Yaudah aku ikut ya.
Kamu di rumah aja sama Al sama Askara.
Kan lagi pula Mirna belum pulang ya?
Yaudah, kalau gitu salim sama mama.
Kiki berangkat ya.
Pakai tas.
Udah mau ke mana?
Lagi mau ke supermarket, Mas.
Mau beli keperluan buat di villa.
Pak, saya mau nanya soal perusahaan.
Selama saya tinggal baik-baik aja kan?
Baik-baik aja kok.
Saya dengar sebelumnya kamu.